Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin menegaskan berjualan makanan pada bulan puasa tidak secara eksplisit dilarang dalam hukum Islam.
Ia menyesalkan tindakan penertiban yang dilakukan dengan cara berlebihan.
Lukman berpesan agar setiap pihak berupaya menumbuhkan nilai toleransi.
Jadi terkait dengan warung itu menurut hemat saya ya tentu berpulang kepada ketentuan peraturan di daerah itu seperti apa.
Tentunya yang lebih dikedepankan, yang lebih dipentingkan adalah bagaimana agar kita tidak represif dalam menegakkan hukum.
Jangan lalu kemudian apalagi dengan menggunakan cara-cara kekerasan yang kemudian itu akan dinilai amat berlebihan dan akan menimbulkan hal-hal yang kontroversial di tengah-tengah masyarakat.